Di hari pertama kerja pasca libur panjang Lebaran, kantor pelayanan Samsat dan pelayanan SIM di Demak, Jawa Tengah pada Senin dipenuhi warga.
Untuk mendapat pelayanan, warga harus antre selama berjam-jam karena server mengalami gangguan.
Di bagian pengurusan SIM, pelayanan dihentikan sebelum pukul 12 siang karena jumlah pemohon sudah melebihi kapasitas.
Dari tanggal 28 sampai tanggal 9 kita libur.
Pemohon SIM yang masa berlaku SIM-nya tanggal 28 sampai tanggal 9 bisa diperpanjang tanggal 10 sampai tanggal 17 Mei 2022.
Seorang pemohon SIM baru mengaku harus menunggu cukup lama karena server data untuk foto pembuatan SIM baru mengalami gangguan.
Udah nunggu berapa lama?
Dari jam 9.30.
Karena saya mau berangkat lagi ke kuliahan ya di Jawa Timur.
Kayak dangdangan.
Oh gitu pas, kebetulan pas pulang ini ya.
Antrean panjang juga terjadi di layanan pajak kendaraan roda 4 dan roda 2.
Untuk menghindari penumpukan, Satlantas Polres Demak akan membuka pelayanan malam hari serta menambah jumlah loket.
Tim Liputan CNN Indonesia.